Ya, tahukah Anda bahwa Indonesia ini merupakan salah satu pasar narkotika terbesar di Asia?
Ya, memang masalah narkoba ini betul-betul menjadi masalah di berbagai macam, khususnya negara-negara besar di dunia.
Akan tetapi pemerintah Indonesia itu sangat serius ya memerangi narkoba.
Di bawah Badan Narkotika Nasional atau BNN, berbagai macam cara dilakukan untuk mencegah pengedaran narkoba di Indonesia.
Salah satunya adalah dengan memberikan hukuman yang sangat berat bagi pengedar narkoba, termasuk hukuman mati.
Akan tetapi penyalahgunaan terhadap narkoba juga masih terus ada.
Bahkan Indonesia itu sempat ya dinyatakan darurat narkoba dan juga pencandunya dan penyalahgunanya termasuk remaja.
Dan anak-anak di bawah umur.
Nah, Insight saat ini berada di Lido, khususnya di Balai Besar Rehabilitasi Badan Narkotika Nasional.
Untuk melihat sendiri apa apa saja upaya untuk melakukan pencegahan terhadap penggunaan narkoba.
Serta yang paling penting lagi, upaya untuk merehabilitasi korban dan penyalah korban ya atau pecandu penyalahguna narkoba.
Kita akan berbicara dengan Kepala BNN yaitu Komjen Heru Winarko.
Masalah narkotika merupakan persoalan global.
Yang dihadapi hampir semua negara di dunia, termasuk Indonesia.
Dalam perspektif internasional, kejahatan narkotika dikategorikan sebagai kejahatan serius.
Kategori yang sama juga berlaku dalam konteks Indonesia yang dinilai dari dampak yang ditimbulkan.
Sehingga kejahatan narkotika disejajarkan dengan kejahatan serius lainnya seperti terorisme dan korupsi.
Badan Narkotika Nasional mencatat pengguna narkotika di Indonesia pada 2017 mencapai lebih dari 3,3 juta orang.
Atau 1,77% dari total penduduk Indonesia usia produktif.
Jumlah penyalahgunaan narkotika yang sangat besar ini menjadi ancaman besar bagi bonus demografi Indonesia.
Yang berpotensi berubah menjadi bencana jika laju peningkatannya gagal ditekan.
Di sisi lain, jenis narkotika sintetis baru semakin banyak.
Jenisnya dan masuk ke Indonesia, terutama dengan mekanisme penjualan online.
Yang disayangkan, jenis narkoba baru tersebut belum masuk sistem perundang-undangan.
Sehingga tidak bisa dijerat dalam sistem hukum Indonesia.
Dalam aksi penindakan penyalahgunaan narkoba, BNN dan Polri mengaku telah menangkap 64.000 orang pada 2017.
Atau lebih masif dibandingkan dengan tahun 2016 sekitar 61 ribu orang.
Namun, dari 4,2 juta pengguna narkoba di Indonesia,
Jumlah pengguna yang direhabilitasi baru 18.000 orang.
Pandangan pengguna narkotika sebagai pelaku kejahatan masih lebih dominan dibandingkan.
Pendekatan kesehatan dan penyembuhan terhadap ketergantungan narkotika.
Bahkan mayoritas tuntutan jaksa penuntut umum atas terdakwa narkotika adalah pidana penjara.
Dan hanya sedikit yang menuntut pengenaan rehabilitasi.

Nyaman. Kita di Lido, Kabupaten Bogor, di kaki Gunung Salak ya.
Sebagai dengan jabatan yang baru ini, tapi kan sudah istilahnya paham dan lama lah di jajaran polisi.
Ini gimana Pak Heru, tantangan terbesar yang Bapak lihat terhadap pekerjaan BNN ini apa saja?
Tantangan terbesar adalah bagaimana BNN salah satu yang mengantar bonus demografi.
Kita ketahui bonus demografi kita sangat penting untuk 2035 Indonesia termasuk 3 atau 4 besar ekonomi dunia.
Nah, kalau misalnya bonus ini keracunan narkoba ya mungkin saya nggak bisa jamin menjadi bonus.
Malah mungkin jadi bencana demografi.
Ini yang saya akan angkat terus, bukan hanya tugas kita, bukan hanya.
Karena kita bicara narkoba, supply, demand sama arm.
Bagaimana yang sudah kena korban itu.
Yang sudah kena narkoba ini bisa kembali diterima oleh masyarakat.
Sembuh dan kembali ke masyarakat.
Dan yang akan menjadi. Dan apalagi kalau kita bicara bonus demografi ya, usia-usia yang masih sangat produktif ya.
Betul sekali, Mbak.
Itu yang kita fokus ya, mengajak semuanya KL KL, Pemda, ini jadi fokus kita.
Selain kita pemberantasan.
Pemberantasan kita all out.
Kita tetap all out pemberantasan.
Pencegahan, kita bangun sistem.
Sekarang kita fokus positif kita ke masyarakat juga, yang sekarang jadi fokus kita adalah ke lapas.
Kita bangun lapas kita, sehingga saya ajak Dirjen Lapas bersama-sama.
Jadi kita bukan lihat institusinya, kita lihat oknumnya.
Kita perbaiki di sini.
Dan ini kan semua kalau kita bicara supply demand, tapi juga ya di situ kan ada penggunanya, di situ ada pengedarnya.
Ini semuanya merupakan suatu.
Masalah yang harus ditangani secara bersama karena ini masalah kita semua.
Bukan saja di Indonesia tapi seluruh dunia ini menjadi salah satu masalah paling besar.
Di mana ketemu saya dengan kepala BNN di hampir di Malaysia, di India, bulan lalu saya ke India.
Sama itu masalah. Masalah.
Masalah bangsa mereka semua.
Apalagi misalnya seperti di Amerika Serikat juga ya.
Itu selalu perang terhadap narkotika ini seolah olah tidak ada.
Nah, kalau kita bicara ya Indonesia memang selama ini kita kan bukan saja jadi inilah, bukan saja jadi pasar, kita termasuk sekarang juga produsen.
Ya, kita juga yang salah satu yang menjadi ancaman itu karena pengguna kita juga usianya juga masih bukan saja produktif tapi remaja.
Pak Heru, kira-kira Indonesia itu sekarang masih bisa dikatakan darurat.
Bisa, bisa dikatakan darurat yang saya sampaikan karena nanti bisa Mbak lihat ada anak-anak yang jadi korban.
Malah di tempat kita rehab kita di Makassar, itu 8 tahun, usia 8 tahun sudah menggunakan semua jenis narkoba.
Itu sangat prihatin kita sehingga kita bagaimana kita bersama-sama kita dengan Dikbud, dengan semuanya stakeholder.
Oke, mungkin kita sambil jalan-jalan ya, Pak.
Karena memang kita.
Jarang lah istilahnya itu datang ke tempat ini, mungkin masyarakat juga mungkin Ingin tahu ya seperti Pengen tahu. Ya.
Banyak anak di lapangan tuh kayak bukan Eden, dia nggak bisa bedakan mana gula sama mana.
Dan mungkin salah satunya juga karena banyaknya oknum lah istilahnya.
Nah, itu sendiri itu bagaimana?
Karena kalau saya lihat ini justru salah satu yang membuat masalah ini sulit untuk diberantas karena ini sangat menggiurkan ya bisnisnya.
Nah, kita sebut tadi ya bisa dikatakan darurat narkoba.
Sebenarnya diperangi terus menerus, tapi ya istilahnya tidak ada matinya lah, karena narkoba ini merupakan sesuatu bisnisnya itu sangat sangat menguntungkan di Indonesia sendiri sebenarnya.
Berapa kira-kira yang menjadi korban penyalahgunaan narkoba itu dan
Apakah jumlahnya dari tahun tahun semakin meningkat atau dengan adanya pencegahan seperti ini menurun?
jadi menurun sekali

itu semuanya faktor pengaruh
Menurun ini kenapa? Karena ada pencegahannya atau juga karena ada aspek jera, ada hukuman berat dan hukuman mati misalnya itu? Itu semuanya Faktor.
Variabel-variabel yang sangat mempengaruhi untuk itu.
Lalu dari 3,4 sampai 5 juta penduduk Indonesia yang pengguna, itu ada kita tiga kategori.
Coba. Coba pakai itu misalnya dia satu bulan dia ada pesta, dia nyoba pakai.
Tiap ada pesta dia coba pakai. Itu yang coba pakai. Jadi tidak ada ketergantungan.
Jadi memang spektrumnya itu berbeda.
Sehingga strategi penanganannya pun kita lihat di spektrum.
Nah, ini mungkin yang saya ingin tanyakan ya, karena kalau di ya pengedar kita paham lah.
Pasti harus mendapatkan hukuman berat karena ya ini mereka melakukannya untuk bisnis, keuntungan dan lain sebagainya.
Tapi kan di sini ada pecandu, ada korban yang disebut korban penyalahgunaan narkotika.
Ini Pak Heru, bagaimana ke depannya kalau kita lihat apalagi dibandingkan dengan negara-negara lain?
Ini kan namanya kan korban.
Sementara mungkin masih dianggap kriminal ya kalau misalnya.
Coba-coba kalau ketangkep jadi kriminal.
Dan sementara itu penjara kita.
Isinya akhirnya penuh dengan yang sebenarnya justru harusnya direhab gitu dari awal.
Bagaimana pandangan Pak Heru ke depan?
Ke depan saya sudah mengambil langkah-langkah, Mbak.
Yaitu kita sudah menemui Kabareskrim, Jampidum, Hakim Agung, Dirjen Pas dan Dinas Kesehatan, Kementerian Kesehatan dan Sosial.
Sudah dua kali pertemuan.
Yang pertama kita undang.
Pertama saya datang dulu.
Kita banyakkan persepsi.
Mudah-mudahan satu persepsi, yaitu bahwa penanganan penyalahgunaan.
Itu tidak semua sama.
Apalagi misalnya coba pakai ya.
Sekali coba tapi ketahuan digerebek ya.
Kalau sistem sudah ada, Mbak, namanya TAT.
Tim asisten terpadu.
Nah, ini yang jadi permasalahan adalah ya masing-masing punya presisi yang berbeda.
Kita sudah nanti sudah satu persepsi pimpinan-pimpinan ini.
Rencana saya dengan UNODC.
Kita mengadakan latihan.
Tiga tempat yang kita duga cukup besar, yaitu di Lampung, Sumut, sama Kaltim.
Kita undang penyidik Polri, jaksa, JPU, hakim, lalu lapas, lalu dinas kesehatan, sosial.
Kita sama kanel.
Supaya sama persepsi.
Ini yang kita inginkan.
Tapi ini berarti harus ada undang-undang yang diubah dong.
Misalnya kalau sekarang kan siapa pun yang menggunakan narkoba itu kalau terlarang ya berarti kriminal ya.
Karena menyalahgunakan sesuatu dan melanggar hukum.
Ini ke depannya harus ada.
Bisa, tapi sebenarnya ini masalah persepsi pasal-pasal, Mbak.
Jadi kadang-kadang aparat penegak hukum itu karena di frame-nya bahwa kalau nangkep orang itu harus masuk ke sel.
Nah, ini juga mungkin tambah trauma lagi ya.
kan ada pasal pasal satu dua satu dua tiga satu empat
12, 12, 3, 3, 1, 4.
ternyata semuanya menggunakan satu dua dua
122, yaitu membawa memakai.
Ini membawa semuanya, pemakai juga membawa kan.
Ini yang persepsi yang kita harus samakan.
Ya sebenarnya di undang-undang itu gimana pidana itu yang penting niatnya.
Kalau misalnya niatnya untuk mengedar.
Nah, kan bisa kita lihat di situ.
Karena sekarang banyak juga ya mungkin coba-coba itu pada usia remaja.
Dan bahkan di sana.
Di sini juga ada yang untuk di bawah umur itu sendiri.
Jadi ini mungkin yang ke depannya ya harus diperbaiki. Hati-hati kita.
Nah, ini kalau di Indonesia ini kira-kira berapa yang paling dari segi jenis obat-obatan dan lain sebagainya?
Yang paling banyak, paling sering digunakan, diedarkan.
Dan seberapa besar produksi dari Indonesia itu sendiri atau seberapa besar dari impor lah istilahnya di seluruh dunia.
Barang semua impor semua.
Tapi bukannya di Indonesia juga ada.
Kita meracikan campur.
Hanya racikannya.
Racikan-racikan itu.
Dan kita di sini yang kita didetek oleh dapat dari Permenkes ada 68. Ada.
Dari yang kita dapat dari lab kita, 71 yang sudah beredar di Indonesia.
NPS ini, New Psychoactive Substance.
Malah kemarin 94 dari lab saya informasi ke saya.
Karena makin banyak jenis-jenisnya.
Jadi ini berarti selama ini upaya untuk mencegah itu defensive active ini.
Tapi tidak bisa dihentikan ya.
Ini apa kira-kira yang menjadi masalah dalam memerangi narkoba ini?
Apakah karena demandnya itu juga semakin lama semakin meningkat?
Atau karena supply-nya juga semakin banyak.
BNN di sini sebenarnya seberapa ampuh itu untuk menghentikan mata rantai ini?
Kalau membuat Indonesia bebas narkoba.
Kita sudah mengkat semuanya. Kita.
Kita bicara BNN, kita bicara sindikat.
Kita bicara jaringan.
Dan ini sindikatnya internasional.
Kita juga banyak kita tindak dari negara negara asing.
Paling besar yang diselundupkan itu dari negara mana ini?
Dari Taiwan ke China.
Tapi juga banyak juga dari Iran.
Karena mereka produk juga untuk methamphetamine.
Ya, seperti kita tadi ketahui ya.
Tantangan untuk memerangi narkoba ini kan sangat berat.
Apalagi ini kan merupakan sindikat internasional.
Dan dari demandnya juga semakin lama semakin meningkat.
Sebenarnya agency atau badan seperti BNN ini dengan anggaran ini sanggup kita?
Insya Allah sanggup. Memerangi.
Insya Allah sanggup.
Karena saya sudah sampaikan bahwa masalah penanganan narkoba ini tidak bisa sendiri BNN.
Kita mengajak semua stakeholder.
Termasuk untuk kita ada berapa pelabuhan-pelabuhan.
Nah, kita perbaiki sistem di sana.
Itu yang resmi.
Lalu yang kita banyak pelabuhan-pelabuhan yang istilahnya pelabuhan tikus.
Apalagi di perbatasan yang sulit untuk dimonitor ya di situ. Kita saya.
Dengan Menteri Desa dengan Menteri Dalam Negeri, bagaimana kepala desa di pesisir itu.
Dengan saya dengan Panglima TNI, Babinsa, Babin Kamtibmas, mereka resilient.
Punya ada ketahanan di wilayah.
Minimal mereka tahu lah bahwa ini narkoba.
Karena kayak waktu saya di Entikong, Mbak.
Saya dengan paham fakta saya sampaikan.
Harus tiap minggu kita evaluasi.
Jadi jangan masing-masing.
Kita harus merah putih.
Imigrasi hanya kewarganegaraan, bea cukai, barang, lalu karantina, lalu pamtas.
Nah, saya sering kumpulkan.
Nggak sampai seminggu.
Komandan Pamtasnya perbatasan.
Yang dari TNI telepon, "Pak, saya dapat 4 kilo."
Ya karena kita perlu sosialisasi.
Rupanya anak di lapangan itu kayak bukan Eden.
Dia nggak bisa bedakan mana gula sama mana sabu.
Dan mungkin salah satunya juga karena banyaknya oknum lah istilahnya.
Nah, itu sendiri itu bagaimana?
Karena kalau saya lihat ini justru salah satu yang membuat masalah.
Ini sulit untuk diberantas.
Karena ini sangat menggiurkan ya bisnisnya.
Dengan Panglima TNI sudah beliau sampaikan bahwa kalau ada oknum mereka pecat.
Begitu juga sama dengan Pak Kapolri.
Kayak berapa bulan yang lalu yang kita ungkap di Lampung.
Itu ada keterkaitan juga ada oknum polisinya.
Ada juga oknum lapasnya.
Tapi jangan dipecat saja harusnya.
Kalau pengedarnya mendapat hukuman berat, apalagi oknum yang mempermudah.
Lebih berat lagi.
Nah, dengan adanya balai-balai seperti ini kira-kira berapa bisa mencegah atau ya menjadi inilah.
Membantu mengurangi jumlah pengguna narkoba di Indonesia.
Nah, untuk bicara mungkin nanti banyak dari kepala balai ya yang akan disampaikan.
Yang jelas bahwa kita optimis bisa sembuhkan di rehab.
Cuman ada cumannya, relap kita cukup tinggi.
70%. Ini dibanding dengan negara lain?
Garis tiga karena apa?
Pasca rehab ini yang tidak ter.
Sehingga saya mengajak semua stakeholder, termasuk untuk CSR-nya segala macam untuk pasca rehab ini.
Jangan mereka selesai dari direhab udah sembuh.
Nah, keluar nggak punya pekerjaan.
Malah bandar-bandar ngelihat, wah ini punya pasar ini.
Dan mungkin ada stigma.
Merasa malu atau dikucilkan karena pernah direhab.
Pak Heru, terima kasih.
Banyak. Pak Heru sendiri optimis lah ini.
Kita bisa menjadi negara yang bebas narkoba.
Dan BNN di bawah Pak Heru ya mudah-mudahan bisa menjadi lebih baik lagi.
Sekali lagi terima kasih.
Dan kita sekarang mungkin perlu ya mengetahui ini.
Bagaimana sih program dari rehabilitasi yang ditawarkan di sini?
Dan bagaimana ini juga bisa menjadi salah satu kunci untuk mencegah ya penggunaan atau penyalahgunaan narkoba di Indonesia.
Tetaplah bersama Insight.
Sekali lagi, terima kasih.
Kita akan membedakan apakah dia pengguna metamfetaminnya baru setahun.
Yang satu lagi sudah 5 tahun, 10 tahun.
Itu kita bedakan.
Tidak kita satukan.
Apakah yang ini udah menggunakan 1 tahun tapi ini mengalami gangguan jiwa?
Apakah ini yang 5 tahun tapi dia ada masalah dengan keluarganya?
Kita terapi juga keluarganya.
Iya, kita lanjutkan Insight.
Masih dari Balai Besar Rehabilitasi BNN di Lido, Kabupaten Bogor.
Di sini merupakan pusat rehabilitasi bagi korban penyalahgunaan narkoba dan pecandu.
Saya sudah ditemani oleh Pak Iman Firmansyah, Kepala bagian bidang medis dari Balai Besar Rehabilitasi ini.
Pak Iman, tadi kita sudah berbicara dengan Pak Heru ya sedikit mengenai pusat ini.
Ini didirikan tahun 2007.
Dan luasnya juga cukup luas.
Berapa hektar persisnya?
Nah, persisnya di sini apa apa saja fasilitas yang bisa kita temukan dan juga mungkin ide atau visi misi dibalik dibangunnya balai rehabilitasi di kaki Gunung Salak ini.
Iya, tujuan utamanya memang kita akan menjadi tempat rehabilitasi bagi para penyalahguna obat-obatan dan narkoba.
Dan memang di sini ada kekhususan juga.
Jadi pertama-tama mungkin saya akan perkenalkan karena tempatnya di Lido.
Jadi singkatan LIDO.
Itu juga kita punya moto di sana.
Ada motonya.
Jadi bahwa kita di sini bekerja dengan penuh cinta, kasih sayang terhadap para pengguna.
Jadi mereka itu bukan kita anggap sebagai pasien, tapi kita anggap sebagai brother sister. Mungkin nanti sambil berjalan, kalau kita memanggil sesama mereka, kita manggilnya brother sister.
I-nya apa sekarang?
Kita akan selalu bekerja secara inovatif, melakukan inovasi.
Karena penggunaan narkoba itu selalu berubah tiap zaman.
Dulu naik heroin.
Mulai 2010 sampai sekarang yang naik adalah stimulan golongan metamfetamin, ekstasi, dan lain-lain.
Dan terapinya akan berbeda.
Jadi kita tidak samakan semua narkoba, mau ganja, heroin.

Kita samakan semua, tidak.
Maka kita akan selalu berinovasi.
Termasuk dalam program.
Jadi itu I-nya.
Jadi kita di sini harus punya kebanggaan bahwa saya bekerja di BNN, Badan Narkotika Nasional.
Untuk menyelamatkan anak bangsa.
Walaupun nanti kita tahu sendiri kalau pengguna narkoba itu tidak merasa dirinya.
Sakit, nah kita harus berusaha membuat mereka itu mengerti keadaannya bahwa perlu ditolong.
Jadi ada kebanggaan.
yang paling tidak ini kita harus berusaha untuk mengatasi keadaan narkoba
jadi kita harus berusaha

Walaupun terjadi penangkapan besar-besaran narkoba dan lain, tapi kita optimis.
Suatu saat narkoba tidak akan ada di Indonesia.
Iya, tadi optimis bahwa masa depan anak muda Indonesia juga harus cemerlang.
Jadi ini keren juga.
Jadi gampang diingat.
Tapi fasilitasnya persisnya apa mungkin sambil kita jalan-jalan ya.
Karena di sini saya lihat itu banyak bangunan dan bahkan ada inilah tempat basketball, tempat olahraga dan lain sebagainya.
Ini apa apa saja yang kita bisa dapatkan di sini?
Jadi di sini apa namanya, tempat kegiatan programnya itu ada bidang medisnya, ada bidang sosialnya.
Namun itu semua terintegrasi.
Jadi prinsip kami di sini adalah rehabilitasi berkesinambungan.
Dari mulai pasien masuk ke terapi di medis, terapi di sosial, hingga ke pasca rehab.
Jadi setelah direhab pun kita tetap memantau mereka.
Nah, itu biasanya dalam jangka waktu berapa?
Rata-rata sejak biasanya ada yang misalnya masuk.
Ini gratis tapi semua.
Gratis dan tidak dipungut biaya sepeser pun.
Jadi kalaupun ada yang mungut biaya itu mungkin oknum.
Jadi obat-obatan segala macam itu ditanggung oleh.
Ditanggung oleh negara.
Itulah komitmen dari negara untuk bahwa Indonesia darurat narkoba, komitmennya ada.
Di tempat rehabilitasi ini.
Semua ditanggung oleh negara.
Jadi fasilitasnya ini untuk medis sama sosial persisnya apa saja khusus untuk medis yang disediakan?
Ya, jadi untuk pada saat klien masuk itu akan di assessment.
Jadi kita evaluasi.
Evaluasi fisik dan psikiatrinya.
Apakah ada gangguan secara fisiknya, ada gangguan di mentalnya.
Itu kita periksa semua.
Dan itu gratis.
Pemeriksaannya dimulai pemeriksaan radiologi, pemeriksaan darah, pemeriksaan hati.
Takutnya livernya membesar.
HIV-nya, apakah ada HIV-nya dan lain-lain.
Itu semua kita periksa.
Setelah itu semua selesai, itu mereka akan siap masuk ke program sosial.
Jadi program sosial adalah program secara komunitas.
Terapi secara komunitas bersama.
Saling bahu membahu bahwa kami sama-sama pengguna.
Tapi suatu saat kami pun akan berhasil seperti orang yang dulu tidak menggunakan juga.
Nah, ini kembali tadi pertanyaan saya mengenai waktunya.
Kira-kira dibutuhkan ya. Ini.
Mereka bisa yang dirawat di sini juga tinggal di sini kan?
Tinggal di sini. Ya.
Ini bisa menempati berapa pasien atau berapa orang?
Saat ini sudah mencapai 235 pasien yang ada di sini.
Dan itu dalam berbagai macam tempat.
Jadi dalam terapi di sini kita melakukan assessment.
Jadi assessment itu kita akan membedakan.
Apakah dia pengguna metamfetaminnya baru setahun?
Yang satu lagi sudah 5 tahun, 10 tahun.
Itu kita bedakan.
Tidak kita satukan.
Apakah yang ini udah menggunakan setahun tapi ini mengalami gangguan jiwa.
Apakah ini yang 5 tahun tapi dia ada masalah dengan keluarganya?
Kita terapi juga keluarganya.
Kita ada family group terapi juga.
Jadi semua faktor-faktor yang berkaitan, yang berhubungan itu pun kita terapi.
Jadi insya Allah kita harus mempersiapkan mereka.
Bukan hanya dirinya mereka sendiri siap untuk pulang kembali ke rumah.
Tapi kita harus juga mempersiapkan keluarga siap menerima anak ini kembali.
Bahwa anak ini bukan lagi seperti dulu.
Yang suka pulang malam, jual-jual barang di rumah, berkelahi dan lain-lain.
Itu kita siapkan semua.
Pak Iman, kalau di Indonesia ini kira-kira profil ya dari pecandu atau yang menyalahgunakan narkoba ini.
ini ada semacam apakah itu dari segi usia latar belakang atau apa
Apakah itu dari segi usia, latar belakang, atau.
Ini kenapanya mereka akhirnya menggunakan. Itu.
Itu seperti apa kira kira?
Iya, hampir kebanyakan pengguna di sini adalah di usia-usia produktif.
Sangat banyak itu bisa produktif.
Sekitar usia 23 sampai sekitar 36 lah.
Masih sangat muda.
Masih sangat muda.
Bahkan kita punya program baru.
Kebanyakan laki atau perempuan?
sekitar mungkin ada sekitar dua puluh tiga puluh persen
sekitar mungkin ada sekitar dua puluh tiga puluh persen

Jadi perempuan juga ada di.
Perempuan juga ada.
Bahkan anak-anak pun kita ada.
kita ada program baru untuk anak anak delapan belas tahun ke bawah

Itu pun kita akan melakukan terapi di sini.
Dan kita bekerja sama dengan KPAI untuk memantau mereka.
Karena mereka tetap lebih fokus untuk sekolah, dekat dengan orang tua, dan lain-lain.
Makanya tadi juga Pak Heru yang mengatakan dia salah satu tantangannya itu.
Bonus demografi ini jangan menjadi bom ya demografi di mana anak-anak itu.
Kita rentan nih terhadap penyalahgunaan narkoba itu sendiri.
Tapi yang biasanya membawa anggota keluarganya ke sini itu rata-rata dari bagaimana?
Karena di Indonesia ini kan penyalahgunaan itu ya biasanya ditahan dulu kan.
Nah, ini bagaimana prosesnya?
Yang masuk ini rata-rata dari mana saja?
Jadi kita ada macam-macam yang masuk.
Ada yang voluntary secara sukarela, keluarga yang mengantar.
Itu cukup banyak yang voluntary.
Itu yang banyak.
Dan juga ada yang compulsory.
Compulsory itu bisa dibawa oleh dari pihak kepolisian, pihak BNN, dan lain-lain.
Dan itu kita semua terima.
Bahkan dari putusan pengadilan pun yang sudah di pengadilan diingkrah harus direhabilitasi, kita juga ada di sini.
Jadi semua kita terima di sini.
Gimana, harus mendaftar atau datang?
Bisa dilakukan secara online atau bagaimana Pak Iman ini?
Sangat mudah untuk masuk ke sini.
Kita tidak akan mempersulit untuk masuk sini.
Semua bisa masuk ke sini hanya dengan catatan mereka pengguna narkoba.
Jadi bawa KTP dan ada yang ngantar.
Jadi dan semuanya silahkan di sini.
Dan satu lagi, jangan sampai ada stigma buat tempat rehabilitasi sini.
Ada kekerasan, ada pemukulan, penyiksaan, dan lain-lain.
Itu jauh dari semuanya.
Ini dia biasanya kan kalau apa pun yang berkaitan dengan narkoba dan pecandu dan lain sebagainya.
Dan di keluarga juga mungkin merasa bahwa ya ini masyarakat melihatnya sesuatu yang aib dan sesuatu yang menakutkan dan lain sebagainya.
Di Lido ini jadi ada love tadi, inovatif ini dan dignity sama optimistic.
Jadi mungkin ada yang harus diubah ya dalam persepsi kita menangani korban.
Ya, makanya itu yang dirubah, bahwa stigma bahwa pecandu itu adalah penjahat.
Itu kan seperti itu stigmanya.
Namun kita harus lihat bahwa mereka pun pecandu itu bukan berarti oh mereka itu penyakit yang dibuat sendiri seperti itu.
Kriminal seperti itu. Gitu.
Kita tidak membahas masalah pengedar atau bandar ya.
Kalau pecandu itu mereka adalah korban.
Sama seperti misalnya orang yang sakit kolesterol.
Juga dibuat sendiri juga.
Pencandu narkoba seperti itu.
Jadi kita punya keinginan bahwa pecandu narkoba pun sama seperti yang lain.
Mereka bisa dipulihkan untuk kembali dapat bekerja, sekolah, bahkan mungkin kalau mereka serius untuk rehabilitasi, mereka bisa lebih berprestasi dibanding yang tidak menggunakan narkoba dan lain.
Pertama yang pasti ada pola asuh.
Jadi pola asuh dari keluarga.
ada yang pola asur dari keluarga yang permisif
Permisif itu adalah membiarkan.
Ya sudah, kamu ini pulang malam ya sudah, yang penting pulang ke rumah dan lain-lain.
Tapi ada juga otoriter.
Otoriter pun juga salah juga gitu.
Dikit-dikit dilarang, dikit dilarang.
Akhirnya lebih memilih kepada teman.
Kalau yang datang sini atau khususnya di Indonesia ya.
Tadi kan ada profilnya masih usia produktif ya, dan bahkan seharusnya ya, masih aktif ya, bisa bekerja dan lain sebagainya.
Itu yang paling banyak itu di Indonesia itu kenapa?
Tadi Pak Heru salah satu ya coba pakai misalnya dan lain.
Tapi kenapa yang semakin ya, apakah karena tantangan hidup atau lebih ke masalah psikologi?
Atau apa kira-kira yang membuat?
Banyak faktor yang orang bisa jatuh ke narkoba.
Bisa jadi ada faktor biologinya, sosialnya, dan psikologinya.
Jadi itu faktor-faktor itu saling berkaitan.
Misalnya selalu orang beranggapan, ah saya sudah ngerti narkoba, saya bisa berhenti sendiri.
Dan itu salah.
Karena sekali orang pakai narkoba, dia udah merasakan nikmatnya, dia kena di otak.
Pada saat orang merasa nikmat, itu membuat orang kecanduan.
Syarat kecanduan itu kan karena rasa enak, rasa nikmat.
Dan mereka tidak tahu apakah penyalahguna narkoba itu ada masalah di otaknya.
Jadi di kita sudah memfokuskan bahwa pengguna narkoba itu adalah brain disease.
Ada gangguan di otak, maka menyebabkan walaupun saya ditangkap polisi, saya uang habis, keluarga berantakan.
Tapi tetap aja ingin pakai lagi narkoba, pakai lagi narkoba, berarti ada masalah di brain.
Nah, profil dari yang direhab di sini itu seperti apa?
Maksudnya latar belakang mereka dari mana itu lebih ke ya lebih ke psychological itu atau lebih karena coba-coba itu atau semuanya gitu ada aspek di situ?
Ada semua aspek di sini.
Coba-coba juga banyak dan unsur psikologi banyak, bahkan juga ada.
Pressure biasanya kalau anak remaja, anak.
Ya, dia terpressure, dia mengalami depresi, depresi merasa ingin lebih bagus dengan yang lain atau apa namanya tidak cakep.
Cup, akhirnya ada yang bilang pakai aja ini bisa membuat kita jadi lebih semangat, lebih ini, akhirnya nih mereka menggunakan.
Jadi pergaulan juga banyak di sini.
Dan akhirnya kecanduan gitu.
Akhirnya jadi kecanduan.
Kalau yang biasanya di bawah umur ya, khususnya di bawah 18 ini kan masih anak-anak.
Berapa jumlahnya dan kenapa kira-kira? Apakah karena ada yang menawarkan di lingkungan sekolah atau yang sering kita dengar kan katanya ada permen yang ada isinya.
Narkobanya. Ini Rata. Macam, ya.
Barat seperti apa profilnya?
Profilnya pada anak itu yang banyak itu adalah tadi.
Di mereka itu kan usia-usia yang sangat rentan.
Usia-usia yang merasa dirinya, saya ini anak kecil atau udah dewasa ya.
Kok setengah-setengah nih saya seperti ini.
Pertama yang pasti ada pola asuh.
Jadi pola asuh dari keluarga.
ada yang pola asuh dari keluarga yang permisif
Permisif itu adalah membiarkan.
Ya sudah, kamu ini pulang malam ya sudah, yang penting pulang ke rumah dan lain-lain permisif.
Tapi ada juga otoriter.
Otoriter pun juga salah juga gitu.
Dikit-dikit dilarang, dikit dilarang.
Akhirnya lebih memilih kepada teman.
Karena usia-usia yang remaja dan anak-anak seperti ini, mereka lebih dekat kepada teman dibanding pada keluarga.
Dan sebenarnya orang tua sangat berperan terhadap anak-anak ini.
Jadi pola asuh.
Dan lingkungan di keluarga.
Karena di dalam lingkungan sekolah.
Karena di keluarga kan mereka hanya berapa jam.
Lebih banyak kan aktivitas di sekolah, di luar rumah, dan lain-lain.
Jadi pola lingkungan, pola asuh dan lain-lain.
Nah, yang ditawarkan di sini fasilitasnya ini kan tadi medis dan sosial.
ada medis dan sosial
Jadi tahapan tahapannya itu.
Apa? Misalnya kalau pecandu berat.
Terus biasanya tahapan penyembuhannya itu seperti apa?
Dan butuh berapa lama untuk membuat ya merehabnya itu?
Kita diawali dengan assessment.
Yang tadi ya, cek-cek darah semua.
Jadi terapi yang baik kan harus dengan asesmen yang baik.
Di asesmen baik kita akan melihat ada toolsnya, ada instrumennya.
Apakah dia penggunanya dalam keadaan yang berat atau sedang atau ringan.
Kalau dia hanya penggunaannya ringan dan lain-lain, kita sarankan untuk rawat jalan.
Jadi tidak perlu menginap di
Tidak perlu menginap sini.
Kalau dia penggunaannya sedang, itu sesuai dengan instrumen ya.
Jadi kita tentukan nilai sedang.
Itu kita akan arahkan ke rehabilitasi yang 4 bulan.
Sedang itu contohnya apa?
Misalnya dia menggunakan narkoba ini baru 1 tahun ini.
Namun pihak keluarga itu supportnya sangat bagus gitu.
Dia ingin anaknya sembuh dan lain.
Dan tidak ada masalah di keluarganya.
Jadi ada lingkungan di rumahnya bagus.
Dan penggunaannya juga tidak terlalu berat.
Dan itu dari hasil assessment yang mungkin kita akan arahkan dia ke yang 4 bulan.
Atau dia mungkin sedang udah bekerja aktif karena terlalu lama juga.
Nanti pulang ke rumah pekerjaan dia dipecat, malah dia jadi stres gitu.
Jadi itu kita lihat juga.
Malah nanti menjadi korban lagi.
Korban lagi gitu karena pekerjaan hilang dan itu.
Itu kita lihat.
Jadi kita bukan hanya melihat individunya aja.
Tapi kita lihat juga seluruhannya.
Termasuk istrinya, suaminya, anak-anaknya, keluarganya, dan lain-lain.
Kalau yang di rata rata tinggal di sini, menginap di sini yang sudah berat itu?
Yang kalau sudah berat itu nanti masuknya sekitar 6 bulan. Berapa lama?
Itu maksimum?
Bulan maksimum.
Di sini 6 bulan maksimum.
Dan yang 6 bulan pun kita bagi dua juga.
Dibagi dua adalah, pertama adalah 6 bulan yang pasien itu baru pertama kali direhab.
Dan yang satu lagi adalah pasien yang sudah direhab, pulang, pakai lagi, kita tempatkan di tempat yang berbeda. Gitu. Kalau
Di sini juga?
Di sini juga.
Tapi programnya berbeda.
Karena misalnya saya kelas 2 SD, tapi saya nggak naik kelas.
Saya masuk lagi kelas 2 SD, kan saya bosan.
saya tahu pelajarnya udah tahu nih karena saya nggak ada kelas
Nah, pengguna narkoba ya kita lain programnya.
Bagi mereka yang sudah melakukan rehabilitasi di sini, pulang ke rumah dia kembali relapse, balik lagi.
Ke sini kita kuatkan motivasi relapse prevention terapinya.
Kalau yang pasien yang baru, kita perkuat apa sih kenapa orang bisa menggunakan narkoba, jatuh terhadap narkoba.
Itu yang diperkuat.
Tapi kalau yang program yang satu lagi yang sudah direhab kembali lagi, kita perkuat relapse prevention terapinya.
Gimana caranya dia untuk mencegah relapse.
Saya lihat di sini fasilitasnya cukup lengkap ya dari segi bangunan.
Ada bas ini tempat main basket ya.
Tapi bangunan bangunan ini apa apa saja?
Khususnya mungkin yang di belakang.
Iya, jadi programnya kan pertama kali klien masuk kan masuk ke detox.
Lalu di sana ada ruang entry unit, persiapan untuk masuk program.
Setelah masuk program, tergantung assessment, apakah masuk ke programnya yang 4 bulan atau yang 6 bulan.
Kalau yang 4 bulan bisa masuk ke yang House of Care atau House of Change.
Bedanya yang house of care ini, apakah dia ada masalah di secara fisik, ada penyakitnya dan lain-lain, kita tempatkan di sini.
House of Change itu lebih banyak dia ke arah.
di sebelah sini ya
Sebelah sini, House of.
Of change ini lebih banyak dia ke arah penggunaan masalah drugnya dan lain-lain.
Jadi seperti itu.
Jadi itu dan berapa lama penggunaannya dan lain kita bedakan di sana.
Kita assessment di sana.
Terus kalau yang 6 bulan ada House of Hope dan House of Faith.
Itu yang 6 bulan.
Ini karena ini hope sebentar lagi udah pulih atau sudah selesai programnya gitu ya.
Kalau yang House of Hope dan House of Fat itu yang penggunaannya berat.
Penggunaannya berat, masalah keluarganya juga berat.
Makanya kita tempatkan dia selama 6 bulan di rehabilitasinya.
Tapi dia tempatnya bukan di lingkungan daerah sini.
Dia ada di paling depan di itu lingkungannya.
Jadi kita bedakan kalau ini lebih banyak yang ke arah 4 bulan.
Jadi ada empat.
iya ada empat ini
Nah, biasanya ini kan banyak ya anak-anak muda lah dan laki-laki itu biasanya itu pasti kan ada ya.
Interaksi lah, mungkin interaksinya juga ujung-ujungnya berantem atau apa itu bisa terjadi, Pak Iman atau?
Sangat bisa terjadi dengan latar belakang mereka yang berbeda.
Apalagi mungkin kejiwaannya juga masih rentan.
Yang berbeda dan itu segala macam itu sering.
Tapi emang kita akan tangani secara persuasif.
Bahwa ya kita pahami bahwa mereka di sini mungkin kaget dengan suasana yang biasanya bebas di luar.
Bebas ke mana aja, kok tiba-tiba saya di sini semua.
Sebagai tahanan gitu.
Mungkin mereka berpikir seperti itu gitu.
Walaupun mereka juga tidak dikerangkeng, tidak gitu.
Tapi mereka diawasi dong.
Ada yang misalnya lari, melarikan diri.
Itu sering terjadi.
Karena kan kita bertanggung jawab kepada orang tua yang mengirimkan sini.
Tapi pernah terjadi mungkin melarikan diri atau tidak?
Ada yang terjadi seperti itu ada.
Tapi ya memang itu mereka kita laporkan ke orang tua.
Kita kembali ke orang tua.
Dan orang tua memahami bahwa ya mungkin anaknya seperti ini.
Maksudnya itu apa?
Tadi menyambung tadi yang Mbak Desi mengatakan bahwa gimana nih kalau ada itu jadi perkelahian.
Stealing atau pencurian dan lain-lain.
Itu kita lebih secara persuasifnya kita pisahkan mereka.
Kita tempatkan mereka di ruangan ini.
Di ruangan ini kita melakukan program yang berbeda.
Mungkin anak ini kita harus perlu tahu dulu kenapa kok tiba-tiba di sini masih mencuri aja.
Kenapa di sini memukul temannya?
Kenapa di sini membuat keributan dan lain.
Jadi pertama adalah supaya kita lebih fokus individual.
Yang kedua juga supaya tidak terjadi nanti ada dendam dari teman-teman yang lain. Jadi.
Jadi mengamankan anak ini juga.
Karena mereka tiba-tiba mukul itu mungkin nanti yang nggak terima ya.
Kita amankan dulu di sini.
Kita konseling di sini.
Sambil juga kita juga di programnya kita memberikan edukasi juga.
Ini biasanya ada berapa yang sedang?
Paling satu atau dua orang di sini.
Paling lama berapa di CIC? Tergantung Ya.
Tergantung nanti kita melihatnya.
Karena selama di sini kita assessment.
Apakah nih anak siap nggak kembali ke program.

Emang nggak siap ya mungkin akan lebih lama di sini seperti itu.
Jadi terapinya emang berbeda seperti itu.
Pak Iman ini sebagai dokter ya dengan latar belakang.
Pastikan paham ini sulit atau tidak sih sebenarnya menangani pasien?
Karena mereka kan gangguan lah ini ya otak mereka.
Dan mungkin juga kadang kadang kejiwaannya juga bisa terganggu.
Kan dengan menggunakan narkoba.
Kita selalu mempunyai pikiran bahwa semua tidak sulit.
Kalau kita ngomong sulit pasti kita sudah menyerah.
Tapi tidak mudah. Gitu.
Sulit sih tidak, tapi tidak mudah.
Jadi kita selalu berpikir bahwa mereka semua bisa pulih.
Bisa kembali ke masyarakat.
Bisa kembali hidup normal dan lain-lain.
Yang penting sekarang kita sudah berusaha semaksimal mungkin.
Namun kita berharap orang tua, keluarga pun melakukan seperti kita juga di sini.
Jangan sampai hanya berharap kita aja.
Lepas tangan gitu.
Kita sekarang mungkin ingin melihat satu bangunan yang paling penting ya di sini.
Detoksifikasi tadi kita lihat sebelum jalan-jalannya.
Mungkin kita lihat lebih dekat lagi.
Iya, saya di luar itu saya sampah.
Saya selalu dibilang awas jangan dekat-dekat.
Nanti jam dinding hilang dan lain-lain.
Tapi di sini kita membuat mereka, kamu harus percaya diri.
Kamu bisa melakukan sesuatu.
Bahwa kamu itu adalah sesuatu.
Ya, Pak Iman, ini pusat detoksifikasinya ya.
Apa kira-kira yang kita bisa pelajari ini?
Sambil edukasi juga mungkin tahapan-tahapan dalam melakukan rehabilitasi.
Untuk menghilangkan stigma juga ya.
Bahwa di sini ada kekerasan dan lain-lainnya.
Jadi pertama kali semua klien yang masuk assessment.
Setelah di assessment, mereka wajib masuk ke detoksifikasi.
Ini adalah salah satu program dari evaluasi fisik dan psikiatri.
Di sini mereka dievaluasi.
Bagaimana kondisi fisiknya.
Apakah ada penyakit-penyakit lain sebelum mereka masuk ke sini.
Karena kita harus merapikan dulu, membenarkan dulu.
Menterapi dulu masalah fisiknya, baru bisa masuk program.
Lalu juga diperiksa masalah psikologisnya.
Apakah ada gangguan mentalnya, gangguan jiwanya.
Itu pun harus diterapi dulu.
Supaya nanti masuk program mereka tidak terlibat masalah dengan yang penghuni yang lain.
Dan selama dalam program detoksifikasi ini.
Klien diharapkan istirahat.
Lalu mengenang kembali apakah kenapa mereka melakukan penggunaan narkoba dan lain-lain.
Jadi kita mempersiapkan.
Jadi ini yang saya gedung yang ada ruang detoksifikasi.
Lalu sebelahnya ini ruang entry unit.
Jadi ruang entry unit itu adalah ruang persiapan setelah detoksifikasi.

Ada proses medisnya dalam detoksifikasi.
Mungkin obat-obatan yang diberikan.
Dan supaya mereka biasanya kan kalau tiba-tiba harus tidak menggunakan.
Itu kan pada efek fisiknya kan yang mereka rasakan, sakau dan lain sebagainya.
Itu semua ditangani ya?
Semua ditangani karena mereka ada kegelisahan.
Yang pasti adalah mereka gelisah, tidak bisa tidur.
Lalu ada sakit di nyeri di ulu hati, di perut dan lain-lain.
Itu kita terapi.
Jadi kita terapi adalah memberikan simptom.
Bukan terapi anti narkoba gitu.
Tapi terapi untuk simptomnya.
Gejala penyakitnya karena apa? Inti dari tempat rehab BNN adalah abstinensia.
Adalah tidak menggunakan sama sekali.
Dan ini biasanya butuh waktu berapa lama khususnya bagi para pecandu berat untuk menjalani proses detoksifikasi ini?
Kita tidak bisa menentukan waktu karena apa? Bisa aja yang masuk hari ini bisa lebih lama diobservasinya dibanding yang sudah datang minggu kemudian.
Jadi tergantung berapa lama penggunaannya, ada penyakit penyertanya atau tidak.
Ada gangguan jiwanya atau tidak.
Itu kita lihat, lalu kita klasifikasi mana yang udah bisa masuk program, mana yang belum.
Jadi kita sesuai dengan kondisi klien.
Saya lihat ini pakai warna baju ini orange juga ya.
Jadi ada apa warna-warna baju ini menunjukkan.
Jadi kita punya tahapan-tahapan.
Jadi kita ada tahapan.
Tahapan-tahapan awal itu adalah yang detoksifikasi atau evaluasi fisik dan psikiatri ini mereka menggunakan warna orange.
Jadi itu adalah menandakan mereka masih baru di sini.
Lalu mereka masuk ke entry unit, itu juga masih baru, masih dianggap memakai orange.
Setelah mereka selesai, mereka masuklah ke program sosial bersama dengan teman-teman yang lain bergabung ikut kegiatan.
Kaosnya berubah menjadi warna biru seperti itu.
Lalu makin lagi makin tinggi mulai menggunakan kemeja warna kayak saya gini, putih dan hitam.
Jadi kita ada orange dan ada yang masih detox dan yang program.
Putih dan hitam.
Jadi ada tahapan-tahapan untuk menunjukkan kemajuan dari proses rehabilitasi itu sendiri.
Terakhir saat mereka menjadi supervisor, mereka baju putih hitam dan mereka menggunakan dasi.
Oh, ada menjadi supervisornya juga.
Tapi di sini untuk dewasa kan?
Di sini dewasa.
Kalau bagian anak beda ininya.
Kita lebih banyak di anak itu lebih arah ke arah konseling, pendidikan, edukasi, permainan.
Lebih banyak ke arah sana.
Jadi lingkungannya memang kita bedakan, kita sesuai dengan kasusnya.
Program sekarang apa? Tadi medis sudah selesai, sosial apa apa saja.
Karena di sini juga ada ruang kelas, ada ruang olahraga, ruang untuk beraktivitas, apa apa saja yang ditawarkan ini.
Jadi kita ada daily activity, kegiatan harian.
Dimulai dari jam 5 pagi, ini semua klien harus bangun semua.
Yang Islam sholat subuh, yang Kristiani keagamaan dan.
Semuanya harus ada kegiatan.
Lalu dari jam 5 mereka mulai bangun, terus mandi, olahraga pagi, sampai nanti siang hari ada kegiatan seminar.
Jadi ada pemberian-pemberian seminar.
Jadi dari dokter ada jamnya materinya.
Dari psikolog, dari perawat, dari konselor.
Mereka akan memberikan material.
Jadi harian itu betul-betul teratur ya?
Setiap hari bangun tidur jam 5 dan closing penutup kegiatan harian itu adalah jam 10.
jadi dari jam lima sampai jam sepuluh

Mereka hanya bisa tidur jam 10 sampai jam 5.
Setiap hari closingnya.
Nah, ini kan berarti memerlukan tenaga expert ya.
Ini cukup ada berapa orang misalnya?
Apakah dokternya, psikolognya yang menangani ini?
Apalagi kalau jumlahnya bisa ratusan ya ini yang dirawat.
Ya, kalau tenaga ya udah pasti kalau dikatakan pasti kita selalu bilang tidak cukup gitu kan.
Tapi kita harus lebih memodifikasi.
Jadi akhirnya kita melakukan terapi itu sesuai dengan hierarki.
Jadi sini kliennya kita buat dari mulai younger, middle, older.
Yang baru, yang younger itu diawasi oleh yang middle.
Yang middle diawasi oleh yang older.
Jadi ada semacam sistem mentoringnya juga.
Sistem gitu. Kalau nggak gitu.
Dari 350 orang, sedangkan dokternya di sini hanya sekitar 6 atau 7 ya seperti itu.
Jadi kita membuat suatu sistem di sini.
Apa penyebab utamanya?
Ini kan katanya Pak Iman tadi ada program pasca rehab.
Ini berarti masih kurang ini dong.
Ya, yang pertama memang untuk rehabilitasi ini bukan hanya BNN yang harus bekerja.
Harus semua komponen masyarakat bekerja.
Gimana kita akan menyelesaikan masalah mereka.
Mereka mengatakan saya bermasalah pakai narkoba karena saya nggak punya pekerjaan.
Berarti kan harus ada departemen lain yang untuk bekerja sama untuk menyediakan lapangan pekerja buat mereka.
Jadi terus yang lain.
Saya seperti ini karena saya drop out dari sekolah.
Berarti harus ada alternatif lain yang harus kita lihat.
Jadi itulah tugasnya dari pasca rehab di semua provinsi akan bekerja untuk memantau mereka.
Karena memang daerah yang terisolir di sini gitu.
Tapi kalau di luar kan mereka ada kesiapan mental yang sangat berbeda.
Nah, tapi itu diberikan di sini misalnya semacam skills.
Atau keterampilan yang diajarkan.
Dan juga mungkin counseling mengenai karir dan itu.
Itu bagian dari program rehab itu yang disediakan di sini, Pak Iman.
Jadi ada konseling seperti itu.
Bagaimana mengatakan tidak.
Kesulitan mereka di sini adalah mengatakan tidak.
Ada temennya datang nawarin, mereka akan menggunakan dan lain. Nah,
Itu kekuatan mereka adalah gimana mengatakan tidak.
Kalau mengajarkan keterampilan misalnya.
Pak Heru tadi mengatakan ada program belajar bahasa Inggris dan lain sebagainya.
Itu juga merupakan bagian dari.
Karena kita juga menyaring mereka.
Jadi kita membuat vokasional terapi.
Tergantung nanti kebutuhan anak-anak.
Wah, saya suka main band.
Ada alat band.
Kita punya studio.
Studio pembuatan film, studio musik.
Kita punya sini.
Jadi kita arahkan.
Oh, saya suka nanam apa namanya ikan gitu.
Kita kan punya kolam juga ikan.
Menanam pohon-pohonan dan lain-lain.
Ini kayak pohon-pohon di sini ini.
Ini mereka yang kerjain nih.
Jadi mereka yang merawat dan lain.
Mereka punya kebanggaan.
Mereka punya ada yang ditanam oleh mereka.
Itu yang kita tanamkan bahwa.
Kita di sini menghargai mereka.
Karena mereka bilang.
Saya di luar.
Merasa diri saya sangat.
Bagian dari D-nya itu.
Saya di luar itu saya sampah.
Saya selalu dibilang.
Awas jangan deket-deket tuh.
Nanti jam dinding hilang dan lain-lain.
Tapi di sini kita membuat mereka.
Kamu harus percaya diri.
Kamu bisa melakukan sesuatu.
Bahwa kamu itu adalah sesuatu.
Ternyata juga setelah direhab dengan baik.
Dan mengikuti inilah istilahnya.
Program yang benar.
Dan juga pola gaya hidup yang baik.
Baik, terima kasih banyak.
Pak Iman, ini betul-betul mencerahkan sekali bagi kita.
Dan ya saya rasa juga ini sangat penting ya.
Kita ketahui bersama.
Masalah candu atau menjadi korban penyalahguna narkoba itu.
Sesuatu yang memang merupakan masalah kita semua.
Yang memang harus ditangani oleh kita-kita semua.
Jadi jangan sampai juga ada semacam aib lah.
Atau malu dan lain sebagainya.
Karena dengan adanya pusat rehabilitasi seperti ini.
Itu bisa membantu untuk memulihkan kembali ya.
Sehingga kembali ke masyarakat bisa berkontribusi dan.
Menjadi ya sukses di kemudian harinya.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa ya di Insight berikutnya.